Lahan di bukit yang berada sekitar 500 meter dari pintu gerbang utama sirkuit Mandalika di Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat terbakar pada Senin.
Kepulan asap membubung dari lahan yang diperkirakan seluas 23.000 meter persegi di Dusun Rangkap 2, Desa Kuta Mandalika.
Kebakaran yang diduga akibat kebakaran alang-alang oleh warga yang tengah membuka lahan untuk bercocok tanam berhasil langsung dipadamkan oleh warga dan petugas kepolisian.
Api itu kemungkinan kita lagi dalamin ya kegiatannya setelah panen jagung ya.
Setelah panen jagung, kalau tadi Pak Kadus bilang persiapan buat berladang selanjutnya.
Kalau tadi dibilang berladang selanjutnya itu untuk menjadikan tanah subur atau mau menjadikan kebersihan.
Tadi saya komunikasinya, pokoknya komunikasinya harus terbangun untuk menjaga kegiatan Mandalika.
Meski sempat terjadi kebakaran lahan, aktivitas di sirkuit Mandalika menjelang pagelaran balap motor dunia seri ke-15 Indonesia tersebut tidak terganggu.
Petugas tetap melakukan aktivitasnya tanpa terganggu oleh asap ataupun kebakaran lahan tersebut.
Ada unofficially pihak dari FIM yang datang ya, cuman ini unofficial ya.
Dia jalan keliling sirkuit, berhenti di beberapa titik, memegang permukaan lintasan.
Menurut dia sirkuitnya sih bersih ya.
Namun namanya sirkuit ini kena panas, hujan, dan udara lembab dari laut ya.
Membuat beberapa permukaan ini tidak hitam ya, kelihatannya kotor.
Cuman setelah dipegang, setelah dilihat dari dekat, ya sebenarnya bersih.
Jelang pelaksanaan gelaran MotoGP pada 13 hingga 15 Oktober mendatang,
Polisi mengimbau warga untuk tidak melakukan.
Aktivitas pembakaran lahan dengan alasan apa pun. Lalu Rahmat Juniadi, Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara.